Rasanya seperti apa, Mas Amin?
Seru sih rame-rame ya, karena banyak suara juga kan.
Terus juga ya emang acara tahunan, kayak gitu sih.
Takbiran online jadi ya paling via WhatsApp atau apa gitu.
Cuman tegur-tegur, sapa-sapa saudara dari via aplikasi aja, mobile.
Lebih aman.
Iya, karena emang lebih aman.
Daripada keluar rumah kan nanti kenapa-napa lebarannya nggak enak juga.
Saya pernah dulu waktu kecil sampai kemarin sebelum COVID ini sih.
Saya selalu ikut takbiran, selalu jalan-jalan ke Kemayoran.
Terutama itu kan ramai banget dengan kerimunan di Kemayoran itu.
Rasanya gimana, Mas, ketan susu ini?
Wah, senang sekali, karena kan setahun sekali takbir keliling.
Umat beragama Islam merayakan keesokan Idul Fitri.
Saya sih melaksanakan takbir di rumah aja.
Karena saya takut sekali kena COVID.
Ternyata kan khusus di ibu kota Jakarta ini sangat besar sekali.
Pernah nggak sih Mas mengalami ikut takbir keliling, Mas?
Ya seru aja sih, bisa berkumpul terus bisa arak-arakan gitu loh.
Di rumah sambil ngeliat di TV aja.
Lebih aman sih.
Penyebaran virus COVID-19 terus meningkat.
Pasien sembuh dan 1.278 meninggal dunia.
Untuk itu Majelis Ulama Indonesia, MUI, dan Dewan Masjid Indonesia, DMI, menghimbau masyarakat agar tidak melakukan takbir keliling.
Masyarakat diminta untuk melakukan kegiatan takbir di rumah bersama keluarga.
Bagi yang nekat melakukan takbir keliling, pihak kepolisian dan Dinas Perhubungan akan melakukan pembubaran.
Sedangkan kegiatan takbir yang ada di masjid dan musola juga harus tetap memperhatikan protokol kesehatan COVID-19.
Cholil Nafis, Ketua Komisi Dakwah Majelis Ulama Indonesia Pusat mengatakan,
Takbir boleh dilakukan di mana saja.
Namun pada saat pandemi COVID-19, sebaiknya dilakukan di rumah karena pahalanya tetap sama.
Kalau di dalam hukumnya itu sama saja di masjid dan di rumah pada saat pandemi ini.
Tentu kalau dalam keadaan normal di masjid lebih utama, di lapangan lebih utama karena itu berupa syiar.
Tapi karena pada pandemi seperti sekarang ini, kita di rumah dan di masjid itu sama.
Menteri Agama Fachrul Razi juga menyampaikan hal yang sama, yakni takbir di rumah selama masa pandemi COVID-19.
Kemudian yang biasa kita lakukan takbir keliling, baiknya tidak usah. Dan saya sarankan tetap takbir di rumah saja.
Tapi saya berharap juga masjid-masjid, musola-musola bisa menggaungkan takbir ini melalui loudspeakernya.
Hingga betul-betul kegembiraan menyambut Hari Raya Idul Fitri itu tidak hilang.
MUI, DMI, dan
Pemerintah juga menghimbau kepada masyarakat, pengurus masjid, musola,
Untuk mematuhi setiap peraturan dan keputusan yang dikeluarkan.
Demi memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Jimmy Chandra, Himawan Amri, Jakarta.